Penyidik Direktorat Reserse Kriminal Umum Polda Jawa Barat pada Senin siang tentunya akan menggelar pemeriksaan dan juga memintai keterangan seorang saksi ahli.
Ada sebanyak 5 saksi ahli yang telah diperiksa dan dimintai keterangan oleh penyidik di Ditreskrimum Polda Jawa Barat.
Di mana kelima saksi ahli tersebut masing-masing saksi ahli sejarah, saksi ahli filsafah, saksi ahli bahasa, serta saksi ahli cyber.
Dan menurut Kepala Bidang Hubungan Masyarakat Polda Jawa Barat, Yusri Yunus, bahwa gelar perkara ketiga ini akan segera dilakukan jika pemeriksaan saksi ahli bisa rampung pada Senin siang ini.
Gelar perkara ketiga akan jadi penentu status Rizik Sihab.
Di mana yang sebelumnya masih sebatas ataupun sebatas saksi.
Bagaimana perkembangan terbaru terkait kasus yang melibatkan Rizik Sihab di Polda Jawa Barat?
Sudah ada koresponden CNN Indonesia Roby Sofwan Amin.
Selamat siang, Roby.
Roby, sudah 16 saksi ini yang menurut catatan yang saya dapatkan bahwa yang akan diperiksa oleh pihak penyidik.
Dan kali ini ternyata masih pemanggilan saksi ahli.
Padahal seperti kita ketahui, pekan lalu saja ini pihak kepolisian menjanjikan akan memutuskan status Rizik Sihab hari ini.
Lalu bagaimana kelanjutan kasus ini sendiri, Roby?
Selamat siang, Iqbal.
Dari pagi sampai siang saya memantau di Direktorat Reserse Kriminal Polda Jawa Barat.
Aktivitas berjalan normal seperti biasa.
Tidak ada pengamanan khusus maupun dari masa pendukung Rizik Sihab, Ketua FPI.
Yang di pagi ada informasi akan datang ke tempat ini maupun masa yang berseberangan dari GMBI.
Situasi di Polda Jawa Barat kondusif, aman.
Dan.
Berkaitan dengan informasi yang tadi disampaikan Iqbal.
Bahwa betul ada agenda menurut Kabid Humas Polda Jawa Barat Kombes Pol Yusri Yunus.
Hari ini ada pemeriksaan saksi oleh penyidik yang berkaitan dengan kasus pelecehan terhadap Pancasila dan juga pencemaran nama baik Presiden pertama RI Soekarno.
Nah, tetapi Kabid Humas tidak mau menjelaskan siapa saksi yang diperiksa.
Tetapi informasi yang bisa saya gali bahwa
Dengan saat ini bukan 16 tetapi sudah 18 orang saksi yang saat ini sudah diperiksa oleh penyidik Direktorat Reserse Kriminal Polda Jawa Barat.
Dan dari 18 orang saksi ini merupakan sudah selesai, tidak di.
Menurut Kabid Humas sudah tidak ada saksi yang nantinya akan kembali diperiksa.
Selain itu, bukti yang sebelumnya dibantah oleh Ketua FPI Rizieq Shihab berupa video yang hanya berdurasi sekitar 2 menit, sementara Rizieq

Maupun bukti yang ada akan naik menjadi tersangka atau kemudian kasus ini tidak ada unsur pelanggaran pidana dan kemudian selesai ditutup.
Meski demikian, Polda Jawa Barat sudah mengeluarkan SPDP.
Ini yang kemudian beberapa hari atau beberapa waktu yang lalu berkembang bahwa Rizik Sihab sudah ditetapkan sebagai tersangka.
Sesuai dengan peraturan yang baru, tentunya penerbitan SPDP, surat perintah dimulainya penyidikan ini.
Belum serta-merta bahwa saksi terlapor Rizik Sihab sebagai tersangka.
Dan dipastikan sampai saat ini Rizik Sihab berstatus masih sebagai saksi terlapor.
Roby, berarti bisa Anda pastikan bahwa Rizik Sihab tidak hadir pada hari ini ya.
Dan selain itu, apakah Anda juga mendapatkan informasi selain yang tadi Anda katakan bahwa
Salah satu alat bukti yang dimiliki oleh pihak kepolisian adalah berupa video begitu.
Apakah ada alat bukti lainnya yang dimiliki oleh pihak kepolisian sehingga bisa menetapkan Rizik?
Naik menjadi tersangka atau justru tidak?
Dinaikannya dari penyelidikan dan kemudian diterbitkannya SPDP oleh Polda Jawa Barat.
Surat perintah dimulainya penyidikan tentunya ini sudah melewati syarat.
Yaitu di antaranya dua alat bukti saja yang dirasa cukup sebagai prasarat.
Yaitu bukti video itu dan kemudian keterangan dari saksi yang jumlahnya 18.
Sejauh ini itu yang kemudian masih diolah datanya dan masih nantinya akan digelarkan.
Kembali oleh penyidik apakah terdapat unsur-unsur pidana yang kemudian layak untuk dinaikkan.
Menaikkan status saksi terlapor Rizik Sihab, Ketua FPI, dari saksi terlapor menjadi tersangka.
Tentunya ini yang ditunggu semua pihak dan sampai dengan siang ini saya masih belum bisa mengkonfirmasi.
Apakah pemeriksaan saksi sudah selesai?
Apakah gelar perkara juga bisa dilakukan hari ini atau bahkan bisa dilakukan Selasa besok, Iqbal. Baik, Robi Sofwan Amin, koresponden CNN Indonesia. Terima kasih.